Inilah video amatir saat evakuasi seorang ibu dan bayinya.
Yang masih berada di kolong truk kontainer.
Di Jalan Raya Sukomanunggal, Surabaya, Selasa sore.
Bayi tersebut tewas di tempat.
Sementara sang ibu menderita luka berat.
Karena terseret sejauh 10 meter.
Kedua korban langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Menurut saksi mata, sebelum menabrak pengendara motor,
Truk kontainer tersebut berjalan kencang dan oleng ke kiri.
Truk berhenti setelah menabrak trotoar jalan.
Setelah kejadian, sopir langsung dibawa ke Polsek Sukomanunggal.
Untuk menghindari amukan massa.
Sementara di Bandar Lampung,
Seorang siswi SMP tewas tertabrak.
Kereta batubara di perlintasan Stasiun Labuhan Batu.
Kedaton Selasa siang.
Warga yang ada di lokasi kemudian berupaya.
Mengevakuasi jenazah korban yang diketahui.
Bernama Safira Aulia.
Sebelum kejadian, korban berjalan menerobos.
Perlintasan kereta api bersama dua temannya.
Sebelum menyeberang rel,
Beberapa warga sudah memperingatkan.
Tetapi korban tidak mendengar.
Diduga saat itu korban sedang menggunakan earphone.
Jenazah korban kemudian dibawa ke rumah sakit umum.
Abdul Muluk, Bandar Lampung.
Tim Liputan CNN Indonesia.